Rasa kesepian ya? Maksud kamu? Emangnya kamu nggak mau punya anak? Mas Aldo juga nggak pernah ngomongin itu kok. Jadi aku nggak pernah nganggap itu sebagai masalah.
Ya ampun. Ya pasti Mas Aldo tuh pengen punya anak lah. Tapi dia nggak mau ngomong sama kamu, pasti karena nggak mau lihat kamu sedih.
Saudara kembarnya bisa bersatu lagi.
Jadi kalau nanti sewaktu-waktu saya pulang telat,
Dia udah gak kesepian lagi.
Jadi kalian belum punya anak?
Mungkin Allah belum memberikan kita keturunan. Aku jalan dulu ya, sayang. Hati-hati ya. Din, boleh
Nggak supir kamu nganterin aku beli baju? Ya, soalnya kan aku nggak mungkin.
Nanti aku suruh supir aku ngantar kamu ya.
Kamu nggak mau aku anterin sekalian?
Gak usah lah.
Kamu kan sibuk.
Aku bisa sendiri kok.
Masya Allah, Non.
Anterin saya ke kantor bos kamu sekarang.
gak usah banyak nanya
Cantik. Sama.
Seperti saudara kembar kamu.
Pasti Dini jarang ke sini cuma buat ngasih kamu makan. Terima kasih. Kamu perhatian sekali. Ya.
Dini memang jarang bawain aku makanan. Karena aku yang sering ajak dia makan di luar.
Beruntung banget ya, Dini bisa dapetin laki-laki seperti kamu. Nggak kayak aku.
Kamu kenapa, Dina? Mungkin kamu bisa cerita sama aku. Aku nggak pernah seberuntung istri kamu.
Aku selalu aja dapet yang jelek-jelek, sedangkan yang baik-baik dapetnya.
Aku gak pernah dapetin kasih sayang seperti yang kamu kasih ke dia.
Bahkan laki-laki yang dekat sama aku selalu aja jahatin aku.
Dan dia nggak segan-segan buat mukul aku. Ya, kamu yang sabar, Dina.
Aku yakin suatu saat kamu pasti dapat yang terbaik.
Udah kurang ajar.
Kamu ngapain ke kantor Mas Aldo?
Kamu kayak gini ke kantor Mas Aldo?
Kamu malu-maluin aku banget sih.
Emangnya kenapa sih?
Sekarang kamu jujur sama aku ya.
Apa alasan kamu datang ke kantor Mas Aldo?
Aku tuh mau ngelamar kerjaan.
Kan kali aja aku bisa dapat kerjaan di situ.
Ngelamar kerja di kantor Mas Aldo.
Kamu nggak boleh malu-maluin aku.
Aku tuh mau berubah.
Aku tuh pengen punya kerjaan, pengen punya uang sendiri.
Masa aku ngandelin kamu terus sih?
Iya, aku tahu.
Tapi kalau emang kamu mau kerja, aku tuh bisa cariin kamu kerjaan.
Tapi nggak di kantor Mas Aldo.
Ya udah kalau gitu.
Satu lagi ya.
Aku nggak mau lihat kamu pakai baju kayak gini lagi.
Aku udah nggak punya baju lagi.
Karena semua uang aku udah aku beliin baju-baju kayak gini.
Kasian banget sih.
Jadi orang kok polos banget.
Suami kamu udah berangkat kerja?
Kamu nggak ngerasa kesepian ya?
Emangnya kamu gak mau punya anak?
Mas Aldo juga nggak pernah ngomongin itu kok.
Jadi aku nggak pernah nganggap itu sebagai masalah.
Ya pasti Mas Aldo tuh pengen punya anak lah.
Tapi dia nggak mau ngomong sama kamu.
Pasti karena nggak mau lihat kamu sedih.
Emangnya kamu udah periksa?
Mas Aldo tuh terlalu sibuk.
Dia nggak sempet nemenin aku.
Bisa kok nemenin kamu.
Kamu mau nemenin aku?
kamu beneran jadi nessebib
kamu cepet nganggep itu
ayo sebentar monsieur

kamu gempar ya
Kamu gak usah bersedih, sayang.
Kita pasti bahagia.
Tuhan punya rencana lain buat kita.
Kamu itu butuh refreshing.
Biar semua beban kamu hilang.
Kamu benar juga.
Kamu nggak usah ajak Mas Aldo.
tapi kamu gak usah ajak mas aldo